Jenderal Tito Karnavian dan Panglima TNI Marsekal TNI Hadi Tjahjanto sudah 2 hari meninjau kondisi keamanan di Provinsi Papua dan Papua Barat.
Di hari kedua setelah mengunjungi Manokwari, keduanya meninjau Jayapura.
Panglima TNI dan Kapolri Rabu pagi sempat meninjau latihan pasukan pemukul reaksi cepat TNI di lapangan udara Silas Papare Sentani, Jayapura.
Dalam kesempatan tersebut, Panglima TNI yang didampingi Kapolri dan Wali Kota Jayapura menyatakan
Pasukan TNI dan Polri di Jayapura akan ditambah menjadi 6.000 personel.
Meskipun kondisi kedua provinsi menurut Panglima dan Kapolri sudah berangsur normal, masih ada gejolak rencana demonstrasi susulan. Kalau kondisi di Jayapura sendiri aman dan kondusif. Sampai tadi malam saya juga memantau dengan Bapak Kapolri, semuanya aman dan kondusif. Mudah-mudahan segera kita lakukan rehabilitasi khususnya di wilayah Kota Jayapura dan
Kegiatan perekonomian masyarakat semua bisa berjalan dengan lancar.
Dan pagi hari ini kita lihat semuanya sudah lancar.
Ini ada Bapak Wali Kota juga menyaksikan penerjunan dan sebelah kiri.
Dan beliau sangat senang karena situasi di Kota Jayapura sudah aman dan terkendali.
Sementara itu terkait potensi kerawanan keamanan di Papua dan Papua Barat,
Baik, rekan-rekan. Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan
Masih melihat adanya potensi demonstrasi.
Menurut Kapolri, meski demonstrasi diperbolehkan,
Tetapi pelaksanaannya harus tetap mempertimbangkan sejumlah kondisi.
Untuk menjaga keamanan dan ketertiban di dua provinsi tersebut,
Pasca rusuh demonstrasi akhir Agustus.
Kapolri memutuskan telah memerintahkan jajaran kepolisian Papua untuk sementara waktu membatasi izin demonstrasi.
Kenapa? Demo-demo ujung-ujungnya anarkis.
Kita sudah toleransi sudah terlalu banyak.
memang ada undang undangnya nomor sembilan puluh sembilan
Boleh untuk melaksanakan penyampaian pendapat di muka umum.
Tolong jangan nanti dipelintir-pelintir nih.
Ini teman-teman wartawan mungkin banyak nggak baca.
Pasal 6 itu 4 yang tidak boleh.
Satu, kalau mengganggu ketertiban publik.
Dua, mengganggu hak asasi orang lain.
Ketiga, harus mengindahkan etika dan moral.
Yang keempat, harus memelihara persatuan.
Kalau empat ini ada potensi untuk dilanggar.
Maka Kapolda saya sudah perintahkan keluarkan maklumat.
Untuk dalam rangka pencegahan larang demonstrasi yang punya potensi melanggar empat itu.
Nah, Bapak Gubernur lebih tegas lagi tadi malam.
Menyampaikan sudah tidak ada demo-demo dulu.